Kami ajak Anda untuk menyimak bersama jalannya sidang lanjutan kasus pembunuhan.
Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kita lakukan ada empat metodologi, karena ini video forensik. Jadi apa?
Perubahan, ada editing atau tidak ya? Iya, betul sekali. Itu oleh ahli bisa diketahui ya? Bisa.
Ketahui dengan metode berapa?
Metode, ya. Pertama, hash analysis. Itu apa? Analisa hash.
Analisis itu artinya kita menguji integrity dari suatu file.
Autentikasi dari satu file. Jadi.
Kalau ada perubahan.
Maksudnya autentikasi file itu.
Andaikan file itu terpotong.
Jangankan terpotong hanya satu karakter.
Atau saat.
Satu frame hilang atau.
Satu frame berubah.
Maka hash yang identik tersebut akan kita juga berubah.
Makanya di dalam dunia digital forensik internasional,
Itu juga dikenal sebagai digital fingerprint atau sidik jari digital. Jadi kalau kita sidik jari kita berubah kan beda lagi. Terus metode yang kedua? Yang kedua, metadata analysis, analisa metadata. Apa? Coba pelan-pelan yang keras. Analisa metadata. Analisa metadata. Metadata. Ya. Di analisa metadata, sejatinya multimedia files itu.
Ada header di atasnya itu yang menyimpan ada, jadi multimedia folder ada.
Tiga komponen, ada.
File, ada atasnya itu header, kemudian di bawah itu ada beberapa poin kerangka itu footer. Nah, di atas ini.
Berubah, ada kontrolnya begitu, kita tahu.
Saintifik. Dan itu.
Jadi gambar, istilah dalam multimedia itu frame. Tersusunlah frame-frame gambar-gambar itu, ada 15 frame per detik, ada 30 frame per detik, ada 25 frame per detik. Dan ketika dia bergerak, terlihatlah satu rekaman video yang utuh.
Nah, jikalau ada frame yang dihilangkan, jikalau ada frame yang disisipkan, kita juga akan tahu.
Bisa ketahuan ya? Bisa ketahuan yang mulia.
Yang terakhir itu ada namanya analisa bitrate histogram. Analisa bitrate histogram itu kita menguji transfer bitrate frame-frame ketika dia diakses sama komputer.
Dan jika misalnya juga di situ ada penyisipan frame atau editing di dalam frame itu sendiri juga akan kelihatan bitrate menjadi tidak seragam.
Seperti itu yang mulia. Dan
Untuk konteks kasus ini, seluruh file yang kita terima dari penyidik dalam bentuk satu flash disk tadi.
Tidak ada kita temukan adanya editing, tidak kita temukan adanya tampering yang masukin frame di sana atau kita buang frame, tidak ada sama sekali untuk konteks kasus ini. Jadi.
Jadi flash disk tadi yang saudara analisa tadi ternyata masih orisinil ya?
Presiden ya, menurut ilmu pengetahuan yang saudara ketahui.
Betul sekali.
Ya, selanjutnya ada kegiatan-kegiatan kita yang namanya moment description.
Moment description itu kita menggambarkan rangkaian momen yang ada pada rekaman video dengan tekniknya kita sebagai digital forensic analyst, video forensic analyst.
Jadi ketika kita menggambarkan momen, itu tidak seperti publik melihat rekaman video.
Artinya, jikalau misalnya momen-momen tersebut kita lihat gelap, memang dikarenakan pencahayaan yang kurang di sana, kita bisa isi cahaya.
Sehingga sesuatu yang gelap itu kita bisa tahu apakah itu. Meskipun mungkin juga tidak bisa maksimal karena terkendala dengan kondisi rekaman video itu sendiri.
Tapi secara teori itu juga bisa kita isi cairan.
Kalau misalnya kabur, kita bisa fokuskan.
Apa yang ada di sana.
Kalau misalnya kita pengen melakukan pembesaran objek, kalau misalnya publik melihat, kalau dibesarkan seperti biasa dia akan pecah karena sejatinya gambar itu tersusun atas pixel-pixel.
Nah, kalau misalnya itu dilakukan pembesaran zooming in, maka akan jadi kotak-kotak.
Nah, dengan teknik yang kita miliki, metodologi kita miliki, tidak akan terjadi patah-patah ketika.
Kita melakukan zooming in pembesaran.
Tapi sebelum kita lanjut, apakah flash disk yang ahli terima waktu itu dalam keadaan disita atau disegel atau bagaimana?
Ya, kita ada form penerimaan barang buktinya.
Dan ketika selesai kita juga kasih form penyerahan barang bukti.
Jadi kan kita ada namanya dalam dunia forensic science itu ada namanya chain of custody.
Rantai perjalanan barang bukti yang di kita harus jelas.
Penuntut umum sebelum bahwa ada penyerahan barang bukti kepada penyidik, waktu itu disita atau digandakan dan sebagainya.
Kita lanjut pada penilaian gambar.
Silakan penasihat hukum.
Ketika kita terima barang bukti,

Milik, tidak ada pemeriksaan lanjutan. Dan ketika kita sudah dapat
Administrasi penyidikan ditunjukkan kepada kita baru.
Kita terima barang. Baru kita lakukan pemeriksaan. Jadi kita cek dulu milik.
Lengkap. Ketika nanti kita lakukan pemeriksaan juga kita bikin formnya. Mohon izin yang mulia, ini.